Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo mengaku puas dengan capaian kontingen Indonesia pada SEA Games kali ini.
Meski demikian, hasil SEA Games akan dijadikan bahan evaluasi untuk keikutsertaan Indonesia pada Asian Games dan Olimpiade.
Pastinya SEA Games ini kan kita jadikan ajang evaluasi karena SEA Games ini kita anggap sebagai event multi event internasional untuk solidaritas negara Asia Tenggara.
Target utama kita adalah Olimpiade dan sebelumnya adalah Asian Games.
Jadi semangat ini semoga bisa kita jadikan hasil tersebut jadi evaluasi kita meraih lebih banyak medali nantinya di Asian Games dan lolos di Olimpiade.
Sementara itu, Ketua Komite Olimpiade Indonesia menyebut beberapa cabang olahraga yang menjadi juara umum pada SEA Games akan diprioritaskan untuk dikembangkan dalam jangka waktu tertentu.
SEA Games ini kan dari awal kan sebagai target Antara.
Dan di sini kita melihat banyak cabang-cabang olahraga yang menjadi juara umum.
Nah, itu yang perlu diberikan prioritas supaya bisa terus karirnya baik itu Asian Games maupun kualifikasi untuk Olimpiade.
Indonesia berhasil mencapai finish di posisi ketiga dalam raihan medali SEA Games ke-32 Kamboja.
Total kontingen Indonesia meraih 87 emas, 80 perak,
Dan 109 perunggu.
Beberapa cabang olahraga seperti tenis, gulat, pencaksilat, dan wushu bahkan menjadi juara umum dengan raihan medali terbanyak dibanding negara lain.
Edo Ekariski, Softan Herdiagama, Phnom Penh, Kamboja.